Oke, ini dia hasil tren make up 2020 karyanya Mbak Adi Andalusia. Terima kasih ya, Mbak.
Nah, tapi kayaknya nih lebih seru lagi kalau kita bahas lebih dalam mengenai tren 2020.
Karena ada teman saya Gina yang juga akan di makeover oleh Mbak Andi.
Seperti apa kira-kira? Ikutin kita terus ya.
Seiring perkembangan zaman, gaya hidup sehat dan membumi mempengaruhi berbagai aspek kehidupan.
Di tahun 2020, warna-warna natural diprediksi akan semakin digandrungi.
Alis dan bulu mata yang natural pun akan menjadi prima dona untuk menciptakan tampilan no makeup makeup alias polesan kecantikan alami.
Nah, ini udah mulai terlihat nih hasilnya dari make up yang kalau saya lihat sih warna-warna yang dipilih natural gitu ya.
Nah, boleh diceritain nggak sih, Mbak Andi, kenapa warna yang dipilih natural? Apakah memang tren 2020?
ya bener banget jadi kita back to nature jadi kita bisa mencari warna warna yang dipilih natural dan kita bisa mencari warna warna yang dipilih natural juga ya
Makeupnya konsepnya itu lebih warna-warna aman gitu. Karena natural kan nggak mungkin warna-warna yang kayak merah ya gitu. Kita balik ke coklat, ke champagne kayak gitu.
Kalau Gina ini memang bener nggak sih kalau dari apa ya? Kalau Gina kan juga seorang influencer yang ngikutin tren gitu. Itu kira-kira akan menuju ke back to nature itu nggak sih?
Iya, jadi kemarin ini sempat juga ngelakuin research tentang makeup trend 2020.
Emang benar kalau makeup trend nanti itu bakal lebih ke yang glowing, kulit sehat, terus warna-warna coklat, gitu-gitu sih.
Ini biasanya kalau Gina pakai makeup seperti ini, hijabnya juga mungkin ada tips dan trik yang bisa di-share ke pemirsa di
Ada. Dan itu cepat banget, cuman 5 menit juga selesai.
Wah, cuma 5 menit ya.
Nah, jadi aku ada tips untuk pakai hijab tapi dengan leher yang lebih terbuka.
Nah, caranya ambil peniti, ini dipenitiin seperti biasa.
Bagian sini dibawa ke belakang dulu. Jadi ini tuh fungsinya buat nutupin leher yang terbuka. Jadi kita nggak perlu pakai daleman-daleman inner-inner lagi nih.
Nah, setelah itu baru yang ini dirapihin dan ditarik ke belakang.
Nah, sisanya tinggal dimasukin.
Nah, udah tinggal dirapi-rapihin lagi.
Bahkan ini nggak nyampe 5 menit udah selesai.
Meskipun demikian, bukan berarti para pecinta makeup tidak bisa bermain warna.
Di tahun 2020 ini, Classic Blue atau biru klasik adalah nuansa warna yang dipilih Pantone untuk menyambut dekade baru.
Ini aku pakai eyeliner yang liquid, jadi kita bisa lebih agak bold gitu ya warnanya.
Biasanya kan kita pakai warna yang hitam. Nah, kita ganti dengan warna biru.
Classic blue dapat Anda bubuhkan di bagian mata untuk tampilan lebih berani.
Balutan nuansa biru pada pakaian atau hijab juga bisa Anda pilih untuk melengkapi tampilan.
Oke, karena tren 2020 ini itu lebih ke fun, lebih ke playful.
Jadi sekarang kita mau bikin hijab yang lebih playful dengan warna biru.
Nah, ini caranya gampang banget.
Jadi kita
Tinggal pin bagian yang sini ke belakang.
Oke, sama bagian sini kita pin ke sini.
Super simple dan gampang banget dan super playful.
Tren tata rias memang selalu menyenangkan untuk dicoba.
Namun yang utama.
Konsep membumi atau back to nature ini juga jadi inspirasi kita untuk semakin giat menjaga kesehatan, terutama di tahun baru ini.